Sejumlah wisatawan Tiongkok masih terlihat tiba di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali pada Selasa siang.
Sebagian besar adalah wisatawan yang baru saja liburan dari beberapa negara.
Seperti Malaysia, Thailand, dan Singapura kemudian datang ke Bali.
Dari keterangan Konsulat Jenderal Tiongkok di Denpasar,
Wisatawan Tiongkok yang berada di Bali ada yang berniat memperpanjang masa tinggalnya.
Mereka memilih untuk tetap berada di Bali karena khawatir tertular virus corona jika kembali ke negaranya.
Konjen Tiongkok juga akan membantu warganya yang akan mengurus perpanjangan izin tinggal.
Sesuai prosedur keimigrasian yang ada di Indonesia.
Sementara itu, pemerintah memastikan penerbangan rute Tiongkok ditutup mulai Rabu 5 Februari 2022.
Pukul 00 waktu Indonesia Barat hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Penutupan rute penerbangan ini menyusul langkah pemerintah.
Untuk mencegah penyebaran virus corona.

Jadi nanti malam pukul 00.00 penerbangan dari dan ke Cina itu kita tunda ya.
Jadi nanti sewaktu-waktu bisa dibuka, tapi tentu melalui satu evaluasi yang lebih intensif.
Berlaku untuk transit ya. Jadi kalau transit yang transit ke China tidak boleh juga.
Untuk mengatasi potensi kerugian maskapai akibat pesawat yang tak aktif,
Kemenhub akan menginisiasi penggunaan pesawat rute Tiongkok ke negara lain seperti Australia, Nepal, India, dan Pakistan.
Tim Liputan CNN Indonesia.